Kami awali Kompas Pagi, Saudara, dengan informasi sebuah wahana permainan pasar
Malam di Kabupaten Way Kanan, Provinsi Lampung ambruk saat digunakan pengunjung.
Warga merekam detik-detik wahana permainan pasar malam di lapangan Sriwijaya Kampung Setia.
Way Kanan yang tiba-tiba ambruk saat dinaiki sejumlah pengunjung termasuk anak-anak. Pengunjung
Pun langsung panik. Akibat kejadian ini dari 14 pengunjung yang naik wahana, satu orang terluka.
Dan harus dibawa ke rumah sakit. Polisi masih menyelidiki penyebab kejadian tersebut dan
Pasar malam ditutup untuk sementara waktu. Dalam hal ini ada patah las di.
Salah satu penyangga di Motanting tersebut, penyidik telah melakukan pemeriksaan dan.
Olah TKP dan wahana akan kita tutup sementara.